Satya Winnie Sidabutar keluar sebagai juara.
Di kawasan SCBD Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Jumat pagi.
Sebanyak 575 peserta telah melewati penilaian ketat oleh tiga juri.
Yang terdiri dari Jerome Polin, Andrew Kalaweit, dan Aero Aswar.
para glidingnya sendiri sudah tiga belas tahun dari dua ribu sepuluh
2010 dan memang sudah di level senior saat.
Ini dan pokoknya pengen bikin orang Indonesia lebih mengenal olahraga ini.
Dan bikin dunia tahu bahwa Indonesia juga selain punya panorama yang indah,
Dan juga pilot-pilot paralayang yang juga punya skill mumpuni sama seperti mereka.
Kompetisi yang diikuti oleh ratusan peserta ini.
Merupakan wadah bagi para penghobi aktivitas olahraga ekstrim yang memacu adrenalin.
Harapannya kompetisi ini bisa
Munculkan potensi anak muda Indonesia.
Untuk berprestasi secara profesional di olahraga ekstrim.
Komunitas ekstrim sport. Tentunya berharap dengan teman-teman media yang hadir ini.
Itu membantu ya untuk menyuarakan dan siapa tahu pemerintah juga melihat.
Dan ini bisa dijadikan satu wacana buat mereka untuk diseriusin lagi gitu.
Dan itulah peran Red Bull di sini untuk mengajak masyarakat.
Untuk tunjukin kemampuan, tunjukin keberanian, berani break the limit.
Dan kita lihat.
Semoga ini bisa menjadi langkah pertama untuk bisa lebih ke profesional.
Walau belum setenar cabang olahraga lain.
Olahraga ekstrim ternyata memiliki banyak peminat.
Khususnya di kalangan anak muda.
Badru Zamal, Jakarta.